Tahun sudah berlalu, tapi peristiwa Gerakan 30 September belum juga menunjukkan titik terang.
Lewat setengah abad, tragedi tersebut bukan hanya menyisakan misteri.
Namun juga luka yang dalam bagi korban dan keluarganya.
Dan ini saatnya negara, pemerintah Republik Indonesia untuk tidak mewariskan beban sejarah kepada generasi muda.
Peristiwa 65 adalah kebohongan besar yang dilakukan oleh rejim militer Soeharto.
Dengan rekayasa politik akhirnya membantai jutaan manusia orang-orang komunis.
Orang yang dituduh PKI, orang yang tidak bersalah dan tanpa proses hukum.
Dan itu sepenuhnya adalah tidak benar.
Karena itu saatnya negara mengakui adanya pelanggaran.
Berat dan minta maaf kepada para korban, dan setelah itu melakukan rehabilitasi umum kepada para korban.
Permintaan maaf dari negara itu penting sebetulnya.
Supaya korban-korban itu terima dengan tangan terbuka dan senang.
Tapi jangan ditunda-tunda. Semoga cepat dan diselidiki siapa yang salah.
Harapan terus disuarakan, tapi negara.
Bahkan pengakuan dan kata maaf pun tak keluar dari petinggi negara ini.
Bagaimana akan terjadi rekonsiliasi kalau kita masih duduk satu meja?
Makanya harus kebenaran dulu diangkat.
Mumpung masih ada nih pelaku-pelaku sejarah, mumpung masih ada nih.
Walaupun udah tua-tua masih ada lah.
Daripada nanti semua sudah nggak ada.
Tapi kan nggak mau dari dulu.
Berbeda rejim tetap.
Karena apa? Ini hal yang sangat sensitif.
Yang dulu pelaksana di lapangan, tukang jagal-jagal, sekarang sudah menjadi elit-elit.
Hal yang sekarang terjadi perpecahan di kalangan anak bangsa.
Karena sejarah nasional sekarang ini tidak berupa sejarah nasional.
Tapi sejarah yang ditulis adalah sejarah kekuasaan.
Karena masalahnya sejarah nasional itu mesti, itu visinya bagaimana mempersatukan anak bangsa.
Sedangkan sejarah yang sekarang diberlakukan itu membuat
Perpecahan anak bangsa.
Justru karena itu bentuklah tim untuk meneliti sejarah kembali.
Supaya kita ini kembali menjadi bukan penulisan sejarah kekuasaan.
Tetapi penulisan dengan sejarah nasional yang akan mampu untuk mempersatukan anak bangsa.
Dan saya sebagai korban, itu sederhana saja kok.
Saya minta rehabilitasi saja.
Rehabilitasi itu hak presiden.
Terhadap rakyatnya.
Berikan hak kami.
Seperti yang pernah dijanjikan sejak awal.